Meninggalnya Pratu Wahyudi saat bertugas memadamkan kebakaran hutan dan lahan di Riau.
Menyisakan duka yang mendalam bagi keluarga besar.
Atas jasanya, Pratu Wahyudi mendapat kenaikan satu tingkat menjadi prajurit kepala.
Rabu pagi, upacara pelepasan jenazah Pratu Wahyudi digelar di halaman kargo.
Bandara Sultan Syarif Kasim SSK 2 Pekanbaru.
Jenazah Pratu Wahyudi diterbangkan dari Bandara Sultan Syarif Kasim.
Menuju kampung halamannya di Magetan, Jawa Timur untuk dimakamkan di makam keluarga.
Pak Warni di Magetan memohon untuk tidak usah di makam pahlawan. Jadi dimakamkan di tempat pemakaman keluarga di kampungnya. Pratu Wahyudi ditemukan meninggal setelah hilang usai bertugas memadamkan api.
Di Kabupaten.
Rokan Ilir Riau.
Saat ditemukan, tubuh korban dipenuhi luka bakar.
Menurut informasi, korban ikut memadamkan api di tengah hutan bersama lima temannya.
Di tengah kobaran api, korban berusaha mengganti selang air dengan tujuan.
Agar semprotan air bisa menjangkau titik api terjauh.
Namun naas, korban justru terjebak asap tebal hingga akhirnya korban jatuh pingsan dan terpanggang api.
Tidak dapat diketahui, hilang.
Hari Kamis jam 14.15, kemudian kita mencoba lepas kontak jam 5.30 sore.
Yang paling akhir adalah Allahu Akbar, Allahu Akbar 3 kali.
Keluarga di Magetan menerima kabar duka tersebut dari atasan Pratu Wahyudi.
Komandan Lewat telepon. Komandan. Lewat telepon.
Dalam tugas pemadaman kebakaran hutan di Riau Dumai.
Pratu Wahyudi dari Denrudal 004 Dumai tergabung dalam Satgas Karhutla.
Hilang saat memadamkan kebakaran lahan di Kabupaten Rokan Hilir, Kamis 18 Agustus lalu.
Jenazah korban ditemukan Selasa kemarin sekitar 500 meter dari lokasi pemadaman.
Pratu Wahyudi merupakan anak pertama dari empat bersaudara.
Adi Putranto, CNN Indonesia.